Selain di Garut, tanah longsor di Kabupaten Sumedang terjadi di beberapa titik.
Hingga hari ketiga, timbunan tanah masih terjadi di sekitar jalan utama menuju Cadas Pangeran.
Yang menghubungkan Bandung dengan Cirebon.
Sepanjang jalan menuju Cadas Pangeran ada sekitar 6 titik longsor.
Salah satu titik terparah berada di Dusun Ciherang, Desa Ciherang, Sumedang Selatan.
Longsoran menimbun sejumlah rumah hingga roboh dan satu masjid.
Warga sekitar menduga bencana tanah longsor terjadi akibat pembangunan jalan tol Cisumdawu.
Yang menghubungkan Cileunyi dengan Majalengka yang tidak memperhatikan lingkungan.